Kemajuan teknologi tentu dapat dimanfaatkan di tengah kondisi bencana alam seperti gempa bumi di Palu, Sulawesi Tengah.
Tim CNN Indonesia mencoba langsung layanan terbaru ini dari titik lokasi bencana.
Bencana alam membuat akses dengan lingkungan luar terputus.
Namun dengan kemajuan teknologi, kita dapat memanfaatkannya ketika kita berada di tengah-tengah bencana.
Setelah terjadinya gempa bumi dan tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah.
Waze, dan Google menyediakan layanan untuk membantu para korban dan juga kerabat korban.
Yang ingin mengetahui informasi terkait bencana maupun bantuan yang dapat diakses melalui smartphone.
Waze memutakhirkan layanan untuk membantu pengguna menemukan pusat evakuasi atau posko bantuan di Sulawesi Tengah.
Pengguna dapat mencari ikon PIN berwarna merah atau mengetikkan kata kunci bantuan untuk mengetahui posko terdekat.
Selain itu, pengguna juga dapat ikut melaporkan apabila di tengah jalan terdapat masalah atau jalan yang terputus dengan klik menu laporan berwarna oranye.
Laporan ini berguna membantu orang lain menghindarinya.
Berkat aplikasi Waze, saya sudah berada di posko pengungsian yang tadi diarahkan.
Dan kabarnya di pengungsian ini masih banyak keluarga yang terpisah oleh kerabatnya.
Dan saya akan menggunakan Google Person Finder untuk membantu para pengungsi yang mencari keluarganya.
Inisiatif seperti ini bukanlah yang pertama kali.
Sebelumnya, Wish juga pernah membuat fitur serupa ketika
Badai Florence melanda Amerika.
Orang bisa mencari letak-letak posko itu.
Jadi kita mendapatkan source of data mengenai lokasi-lokasi posko.
Lalu kita mapping di map lokasi-lokasi posko tersebut.
Jadi ketika orang mau membutuhkan posko bantuan,
Itu biasanya kan posko bantuan itu di dalamnya ada kayak sumber makanan, sumber pakaian dan segala macam.
Orang yang ingin menyumbang bisa taruh di posko itu.
Dan dia bisa lihat di map, oh lokasi posko itu ada di sini dan mereka bisa menuju ke sana.
Atau misalkan ada posko yang berbeda.
Namanya posko emergency, itu adalah posko lokasi tempat orang-orang yang memang menjadi korban gempa.
Mencari keluarga di situ atau mungkin pengen melihat situasi di sana.
Orang bisa pakai map untuk menuju ke lokasi sana dan melihat kondisi di sana.
Sementara itu, Google membuat layanan pencarian orang khusus untuk korban bencana di Sulawesi Tengah.
Bernama Google Person Finder Tsunami Palu.
Terdapat dua fitur utama.
Dan mengabarkan keberadaan informasi seseorang.
Data yang ada di layanan ini berasal dari siapa saja yang menemukan temuan di lapangan.
Sayangnya, Google tidak melakukan verifikasi atas kebenaran data tersebut.
Namun layanan ini sangat membantu masyarakat yang sedang mencari anggota keluarga yang belum diketahui keberadaannya.
Saya mencoba layanan ini untuk membantu pengungsi.

Sejak terjangan tsunami dengan mengetikkan namanya.
Ya pemirsa, saya baru saja membantu salah satu keluarga pengungsi yang terpisah dari sanak keluarganya.
Dan menemukannya di Google Person Finder.
Dan ini benar ya Bu, kalau misalnya dari ciri-cirinya ini benar keluarga Ibu yang dicari?
Insya Allah benar.
Saya optimis itu adalah adik saya.
Dari mana?

Adik saya mempunyai.
Ciri-ciri tai lalat besar di atas bibir. Dan namanya sama seperti yang di Google. Keamanan TNI Polri.
Melalui fitur darurat yang dikeluarkan oleh perusahaan teknologi ini.
Setidaknya, masyarakat memiliki informasi awal mengenai lokasi posko dan kerabat yang hilang.